Bapak dan Ibu harus mengatakan alasan sebenarnya.
Mengapa memutuskan saya untuk menikah saat ini?
Kalau saya tidak mengetahui alasan sebenarnya.
Nanti malah akan mengecewakan bapak dan ibu.
Maksudmu apa, Nak?
Kenapa kamu takut mengecewakan bapak dan ibu?
Bagaimana Bram? Hari-hari pertamamu di Jakarta?
Semuanya oke-oke saja.
Hanya saya harus cepat beradaptasi.
Dengan iklim yang panas di sini.
Rasanya leher ini hampir-hampir tercekik loh, Ma.
Kayak nggak lahir di sini aja.
Emangnya di Amerika sana nggak ada musim panas? Segitunya.
Linda, bicara kamu itu kok ketus sekali sih?
Masmu waktu datang kemari.
Di sana kan masih musim dingin.
Gue di sini lagi musim durian.
Linda, apa-apaan sih kamu?
Sudah lama saya tidak mendengar.
Mulutnya yang ceriwis itu.
Lebih baik saya mendirikan perusahaan sendiri.
Banyak saya mendengar.
Perusahaan yang katanya milik papa.
Banyak disorot orang.
Masa pejabat tinggi punya sebuah perusahaan sih, Pak?
Jangan dengar omongan orang.
Dalam perusahaan itu kan nama Papa tidak ada.
Justru dengan masuknya kamu di perusahaan itu,
Orang-orang tahu bahwa perusahaan itu milikmu.
Bukan milik Papa.
Nama Papa memang tidak ada di dalam akte.
Di situ, Pak.
Jangan pusingkan persoalan itu.
Itu urusan Papa.
Yang penting kamu bekerja di situ.
Mau fasilitas apa?
Tinggal sebut saja.
Nah, kalau kamu sudah mantap di situ,
Tinggal kita bicarakan.
Gile, asik banget.
Begitu selesai langsung dapat perusahaan.
Dan sekarang dicariin jodoh lagi.
Jangan begitu dong.
Ini kan untuk masa depan masmu.
Juga untuk masa depanmu.
Siapa tahu kamu nanti juga kerja di situ.
Bukan apa-apa, Ma.
Sesuatu yang didapat dengan mudah.
Biasanya hilangnya juga mudah.
Peribahasa dari mana itu?
Papa dan Mama memang sudah menjodohkan saya.
Bu, aku rasa Ibu yang lebih pantas menyampaikannya pada Yanti.
Loh, kok harus ibu juga yang bicara?
Bukannya kita sudah sepakat kalau Bapak yang mau menyampaikannya.
Saya sudah tahu apa yang akan Bapak dan Ibu katakan.
Tapi beri saya waktu untuk berpikir, Bu.
Karena pada akhirnya saya yang akan menjalaninya.
Dan saya mohon, jangan paksa saya sekarang ini.
Karena saya mau keputusan itu datangnya dari diri saya sendiri.
Untuk itu saya mohon pada Bapak.
Untuk dapat mengerti diri saya.
Dan saya akan pikirkan hal itu.
Karena tidak mudah memutuskan hal itu.
Juga satu hal.
Bapak dan Ibu harus mengatakan alasan sebenarnya.
Mengapa memutuskan saya untuk menikah saat ini?
Karena saya takut kalau saya tidak mengetahui alasan sebenarnya.
Nanti malah akan mengecewakan bapak dan ibu.
Kenapa kamu takut mengecewakan bapak dan ibu?
Ya, kadang-kadang ada kan orang tua yang menginginkan anaknya cepat-cepat menikah.
Karena mereka ingin menggendong seorang cucu.
Saya takut kalau nantinya saya susah mendapatkan seorang anak.
Kan itu akan mengecewakan bapak dan ibu.
Saya tidak mau hal seperti itu terjadi.
Bukan, bukan begitu maksud kami, Yanti.
Kami hanya menginginkan kamu bahagia.
Mendapat jodoh yang pantas.
Kalau kita sudah berusaha, kemudian Tuhan menghendaki lain.
Ya, kami pasrah.
dan kami juga menyayangi kamu
Dan kami juga menyadari bahwa kita tidak bisa tahu apa yang akan terjadi kelak.
Berikanlah kebebasan di hari-hari terakhir saya sebagai seorang gadis.
Bukan maksud saya menentang kehendak dan kemauan Bapak dan Ibu.
Tapi saya, Yanti, ingin dihargai sebagai manusia dewasa.
Saya rasa Bapak dan Ibu cukup mengerti.
Silakan.
Tadi saya langsung dari kantor ke kantor Mas Wibowo.
Nggak taunya Mas pulang lebih cepat.
Jadi saya langsung saja kemari. Tadi rencananya mau tenis. Sampai di rumah kok jadi malas.
Oh ya, bagaimana hasil pembukaan tendernya?
Itulah, Mas. Justru kedatangan saya kemari mau memberi kabar tendernya dimenangkan oleh perusahaan kami.
Maksud saya, terima kasih telah mengarahkan pekerjaan itu sehingga perusahaan kami memenangkannya.
Itu kan hasil kerja anak-anak buah saya. Mereka yang lebih tahu teknisnya.
Saya kan cuma tanda tangan saja.
Mas bisa saja. Jangan suka berenang begitu loh.
Justru tanda tangan Mas lah yang paling mahal.
Apa artinya dokumen sebuah tender kalau tanpa tanda tangan Mas Wibowo, ya kan?
Oh iya, Mas. Kira-kira kapan akan merevisi kenaikan anggarannya?
Itu yang paling penting saya tunggu.
Nah, kalau hal itu baru pekerjaan saya.
Kamu punya teman yang bisa dipercaya nggak?
Maksud Tuan bagaimana, Tuan?
Begini, Din. Aku perlu satu orang yang akan gue beri tugas untuk mengawasi putriku.
Tapi jangan sampai dia tahu kalau dia diawasi.
Oh, maksud Tuan seperti detektif spion yang di film itu, Tuan?
Ya, detektif-detektifan lah.
Kalau sudah ada orangnya, tolong temui aku.
Tapi ingat, Din, rahasia ini cuma aku dan kamu yang tahu ya.
Ya, Tuan. Tuan.
Selamat siang, Bu.
Ah, Pak Prayogo, apa kabar? Sudah lama ditunggu.
Iya. Kenalkan dulu nih, jagoan kita.
Oh, Bram. Ini tahu jagoan kita dari Amerika itu.
Apakah sudah siap untuk bertempur di sini?
Hati-hati deh Prayogo bicaranya.
Dia pasti akan menjadi saingan berat Anda.
Papa bisa saja. Akte perusahaannya saja baru ditandatangani ya, Ma.
Bagaimana untuk mampu bersaing dengan Om Prayogo yang sudah besar ini?
Itu sih tidak penting.
Yang jelas, mulai besok kita sudah menggerayangi tender-tender di kantor papamu.
Kalau mereka berdua sudah bergerak, pasti Anda tidak bagian apa-apa.
Ah, ya enggak dong, Pak. Masa sama calon besan kita mesti serobot-nyerobot rezeki?
Pokoknya kita harus bergabung. Bersatu dalam usaha dan bersatu dalam berkeluarga.
Oh ya, Bram. Satu saat nanti kau harus berkenalan dengan putri Om.
ini tahu kita dapat melakukan sisanya oh pak prayogo

Dari sini kita belok mananya?
Saya belum pernah kemari.
Bapak nih yang tahu alamatnya.
Ya, kita terus ke mana nih?
Sudah, sudah, sudah, terus saja, terus saja.